Bulan suci Ramadan merupakan waktu yang tepat untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita.
Kepada Allah Yang Maha Esa. Dalam beraktivitas, kita sering diingatkan mengenai hadis bersuci.
Merupakan sebagian dari iman. Kebersihan saat menjalankan ibadah sholat tentu juga harus.
Diperhatikan. Lalu, sudah tahukah Anda bagaimana cara merawat peralatan salat dengan benar? Jadi.
Biasanya aku rendam pakai air. Kalau bisa ada noda-noda, aku rendam pakai pemutih. Sama aku.
Tambahin deterjen dikit biar agak berbusa, biar rontok-rontok semua kotorannya. Pengen lebih
Bersih sih dikucek pakai tangan, tapi kalau emang males nyuci pakai tangan ya pakai itu sih mesin.
Cuci. Di itu ya, di lemari tapi yang bersih gitu ya. Terus kalau enggak, kalau udah dipakai dijemur dulu.
Sebentar biar nggak lembab, terus lalu dilipat lagi yang rapi sampai rapi sama sajadahnya gitu, jadi nggak bau.
Ada yang benar, ada juga yang kurang tepat. Pertama, mukena hendaknya tidak dicuci dengan mesin cuci.
Sebaiknya cucilah dengan tangan agar mukena tidak mudah rusak. Kedua, rendamlah mukena kurang lebih
Menit dan pisahkan dengan pakaian lainnya. Jangan menyikat kain mukena kecuali ada noda.
Hal serupa juga dilakukan saat mencuci sajadah. Rendam sajadah selama 30 menit dan sikat perlahan.
Jika ada noda membandel. Hindari juga memberikan pemutih pada mukena atau sajadah karena bisa.
Memudarkan warnanya. Selanjutnya, jika sudah dicuci dan dibilas bersih, jemurlah mukena dan sajadah.
Namun jangan terkena sinar matahari langsung karena bisa membuat warnanya cepat pudar. Mukena.
Hendaknya tidak diperas terlalu keras agar tidak kendur.
Setelah kering, maka bisa disetrika dengan menggunakan pelicin pakaian dan suhu sesuai.
Jenis mukena. Untuk mukena berbahan satin, Anda bisa menggunakan suhu yang tidak terlalu panas.
Sementara sajadah tidak perlu disetrika. Cara menyimpan mukena dan sejadah setelah digunakan.
Pun perlu diperhatikan. Gantunglah mukena dan sajadah setelah digunakan dan jangan langsung.
Dilipat. Hal ini bisa menimbulkan bau pada mukena karena mukena masih basah terkena air wudhu. Bagaimana?
Aktivitas membersihkan alat ibadah ini bisa jadi salah satu kegiatan mengisi waktu luang di kala pandemi.
Sandra Insanasari, Julian Asri, Jakarta.